Pemirsa, sekarang kita beralih ke informasi dari luar negeri. Permainan mandi bola biasanya tampak menyenangkan.
Barangkali anak-anak Anda juga sering ya bermain bola seperti itu, atau mungkin Anda juga.
Nah, ini peristiwanya agak berbeda pemirsa karena menjadi mencekam ketika seorang ibu serta tiga anak lainnya tenggelam dalam wahana permainan tersebut.
Mungkin Anda langsung bertanya-tanya, kok bisa? Ini kan harusnya dangkal.
Nah, hal ini terjadi di Singapura. Diduga wahana permainan yang baru saja dibuka ini terlalu dalam. Kolam bola yang biasanya sedalam 30 hingga 60 cm ini ternyata memiliki dalam hingga lebih dari 1,3 meter yang tentu bisa membahayakan pengunjung, terlebih anak-anak.
Sekilas Anda mungkin tak menyadari, ibu asal Singapura ini tengah tenggelam di kolam bola.
Sudah berteriak meminta tolong, namun tak ada juga yang menghiraukannya.
Setelah beberapa kali mendengarkan permintaan tolong, sang asisten rumah tangga yang merekam kejadian ini pun akhirnya baru menyadari ada yang aneh dan langsung mencari pertolongan.
Sang ibu ini akhirnya bisa berdiri setelah meraih tangan seseorang untuk menyeimbangkan tubuhnya.
Dalam cerita yang dibagikan di akun Facebooknya, Beautiful Chaos, ternyata tidak hanya dirinya yang tenggelam.
Tapi juga anaknya, serta dua anak lainnya yang berusia 6 hingga 8 tahun.
Wanita yang memiliki tinggi 1,72 meter ini mengaku kolam bola cukup dalam, hampir mengenai bahu.
Ia tenggelam setelah tak mampu menyeimbangkan badan dan alas yang terbuat dari jaring tersebut membuatnya sulit untuk kembali berdiri.
Kejadian ini diharapkan menjadi pelajaran bagi para orang tua untuk terus mengawasi buah hati mereka saat bermain.
Termasuk dalam permainan yang dinilai aman sekalipun.